Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengeluarkan surat keputusan Gubernur tentang upah minimum kabupaten kota atau UMK di Jawa Barat tahun 2020.
Surat keputusan ditandatangani Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pada 21 November 2020 dan mulai berlaku pada 1 Januari 2021 mendatang.
Dalam surat keputusan gubernur tersebut, terdapat 17 kabupaten kota yang mengalami kenaikan besaran UMK.
Di antaranya Kabupaten Karawang, Kota dan Kabupaten Bekasi, Kota Depok, Kabupaten Bogor, Kabupaten Purwakarta, Kota Bandung, Kabupaten Bandung Barat, Kabupaten Sumedang, Kabupaten Bandung, Kota Cimahi, Kabupaten Sukabumi, Kota dan Kabupaten Cirebon, Kabupaten Subang, Kabupaten Indramayu, dan Kabupaten Majalengka.
Sementara 10 kota kabupaten lainnya tidak.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Barat menyatakan penetapan UMK Jabar 2021 berdasarkan pengamatan beberapa hal.
Seperti mempertimbangkan usulan perihal besaran nilai upah minimum dari Bupati dan Wali Kota 27 kabupaten kota di Jawa Barat dan saran dari Dewan Pengupahan Jabar.
Selain itu, kami pun melihat dan mempelajari alasan-alasan dari kabupaten kota yang menyampaikan rekomendasinya kepada kami.
Dan kalau kita melihat bahwa ada kurang lebih 10 kabupaten kota yang
Memang di dalam rekomendasinya sesuai dengan SE Kemenaker tanggal 26 Oktober 2000.
Lalu ada sekitar sisanya 17 kabupaten kota yang memang ada kenaikan.
Tetapi itu pun didasarkan kepada kenaikan dari inflasi dan juga LPE.
Baik secara nasional, provinsi maupun kabupaten kota.
Menanggapi hal tersebut, Ketua Dewan Perwakilan Daerah Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI Provinsi Jawa Barat Roy Jinto menyatakan mengapresiasi adanya kenaikan UMK.
Meskipun masih di bawah ekspektasi dari tuntutan serikat buruh, yaitu kenaikan sebesar 8%.
Kita juga mengapresiasi sikap Pak Gubernur.
Tentu kita berharap makanya oke lah kita mengalah.
Tidak sesuai tuntutan buruh karena memang faktanya rekomendasi bupati wali kotanya bervariasi.
Kita bisa menerima itu.
Dan Pak Gubernur menyampaikan menyetujui dan akan menetapkan rekomendasi Bupati Wali Kota.
Tentu kita apresiasi Pak Gubernur dalam sikap seperti itu.
Sehingga kita rencana aksi tanggal 19, 20 sampai 21.
Itu kita batalkan, itu salah satu bentuk komitmen kita dan apresiasi kepada pemerintah Jawa Barat yang sudah menyatakan sikap akan menetapkan itu sesuai rekomendasi Bupati.
Walaupun tidak sesuai dengan tuntutan kita angka.
Sementara Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo Jawa Barat menyatakan keberatan.
Dengan adanya kenaikan UMK di beberapa daerah di Jawa Barat.
Karena saat ini tengah dalam kondisi sulit.
Hal ini disampaikan oleh Dedi Wijaya, Ketua Apindo Jawa Barat.
Menurut Dedi, pandemi COVID-19 membuat pengusaha mengalami kesulitan.
Pasalnya, saat ini banyak pengusaha sudah melakukan efisiensi untuk bisa bertahan.
Jika beban pengusaha ditambah dengan adanya kenaikan UMK, maka bisa berdampak negatif bagi negara.
Perusahaan pengusaha udah angkat tangan.
Tidak bisa bantu pemerintah lagi.
Tapi kita masih.
Yang lain pemerintah bisa bantuan.
Tapi ini bukan untuk jangka panjang.
Kalau ini semua dibebankan kepada pengusaha, pengusaha langsung kolaps, Pak.
Nah, berarti kalau langsung kolaps, berarti ekonomi kita rusak.
Tenaga kerja pengangguran tambah.
Barang impor nambah.
Devisa kita keluar.
Pendapatan pajak kurang.
Apa itu yang dimaukan?
Berdasarkan surat keputusan Gubernur Jabar, nilai UMK tertinggi adalah Kabupaten Karawang dan UMK terendah ada di Kota Banjar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.